Gelombang unjuk rasa menentang kudeta militer masih terus berlanjut di sejumlah daerah di Myanmar dan kita akan langsung mengetahui kondisi terkini.
Dan sudah terhubung dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk Myanmar, Pak Iza Fadri.
Selamat malam waktu Indonesia, Bapak.
Selamat malam, Mbak. Ya.
Ya Pak, bagaimana sebenarnya kondisi terkini di sana, Pak?
Ya, kondisi di Myanmar saat ini masih terkendali.
Namun demonstrasi damai di berbagai daerah di Myanmar yang menuntut pembebasan Aung San Suu Kyi dan tahanan politik lainnya.
Kemudian penghormatan terhadap hasil pemilu 8 November 2021, serta penolakan terhadap kudeta militer.
Kondisi malam hari saat ini sepi dengan adanya pemberlakuan jam malam dari pukul 8 malam sampai 4 pagi.
Kemudian larangan berkumpul.
Lebih dari 5 orang masih belum diindahkan terkait musim maraknya rasa.
Kemudian yang terakhir juga 2 hari terakhir polisi dan tentara berpatroli dan pengamanan wilayah.
Kalau dibandingkan dengan sebelumnya pasca kudeta terjadi atau pasca penangkapan dilakukan.
Aksi unjuk rasa yang dilakukan ini sekarang justru lebih seperti apa, Pak?
Kondisi apakah justru lebih anarkis atau lebih tenang yang dilakukan oleh masyarakat di sana?
Pak?
Unjuk rasa di Myanmar ini mereka tertib.
Artinya mereka berunjuk rasa hanya meneriakkan tuntutan-tuntutan atau slogan-slogan.
Setiap sekian orang mereka biasanya mempunyai pemimpin yang nanti akan membersihkan dari sampah-sampah kalau ada yang tercecer.
Kalau kondisi WNI sendiri seperti apa, Pak?
Bagaimana sejauh ini komunikasi antara KBRI dengan WNI?
Yang ada di Myanmar?
Baik, saya sampaikan juga bahwa kondisi WNI di Myanmar saat ini aman.
Kemudian komunikasi dengan KBRI juga sangat intens.
Dan kita sudah memetakan hampir seluruh WNI yang sudah melapor kepada kita.
Kemudian WNI yang sudah kita petakan tadi lokasinya, kita bentuk klaster-klaster.
Dan di klaster-klaster itu kita bangun komunikasi.
Sehingga ini juga untuk memudahkan ketika ada hal-hal yang perlu kita sampaikan atau suatu situasi yang memungkinkan atau juga situasi yang membutuhkan perlindungan terhadap warga negara kita itu.
Oke, kalau di informasi sebelumnya ini ada info bahwa sejumlah warga ini juga mengantre di ATM yang ada.
Kemudian juga memburu stok logistik yang ada.
Nah, kalau untuk WNI ini kesediaannya, ketersediaannya seperti apa, Pak?
Stok logistik ya, kira-kira dengan kondisi Myanmar saat ini, sampai kapan stok yang ada ini bisa memenuhi kebutuhan dari warga negara Indonesia yang ada di sana?
Untuk stok logistik pada saat awal kejadian kita sudah infokan agar menyetok logistik itu adalah untuk 2 minggu atau 3 minggu ke depan.
Dan ini mungkin juga sudah dilakukan oleh WNI.
Kita, karena dari informasi yang di lapangan kita tidak mendapat info bahwa ada WNI yang sampai kelaparan dan sebagainya.
Kalau sejauh ini sudah ada belum Pak warga negara Indonesia yang mengajukan keinginannya untuk pulang begitu?
Terkait juga dengan rencana dan juga wacana dari pihak KBRI dalam pemulangan warga negara Indonesia.
Nanti teknisnya akan seperti apa, Pak?
Kita terus berkoordinasi dengan Direktorat Perlindungan WNI Kemlu.
Dan kita sudah mengambil langkah langkah antisipasi.
Saat ini kita masih mengumumkan bahwa situasi adalah dalam siaga 3 atau masih hijau.
Kemudian kita juga menghimbau kepada WNI yang ingin pulang.
Karena saat ini juga.
Untuk pesawat ke Kuala Lumpur itu jadwalnya ada sekitar 3 kali seminggu pesawat Myanmar.
Yang bisa nanti kita koordinasikan untuk bisa membawa WNI yang ingin pulang.
Jadi melalui atau transit di Kuala Lumpur.
Kemudian kita juga sudah menyampaikan berbagai skenario yang kita bangun.
Dan dari skenario itu sudah kita persiapkan termasuk hal-hal yang paling mendasar sekalipun.
Sebagai contoh bahwa kalau nanti ada kebutuhan evakuasi, kita sudah menyiapkan juga kontingensi.
Oke, berarti yang bisa dilakukan bagi warga negara Indonesia yang ada di Myanmar adalah terus berkoordinasi dengan KBRI ya Pak ya.
Termasuk jika nanti ada kemungkinan untuk perlu adanya evakuasi jika kondisi menjadi genting ya Pak.
Baik, terima kasih banyak Bapak Iza Fadri yang merupakan Duta Besar Republik Indonesia untuk Myanmar sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Sehat selalu, Pak Iza.
Mas Olivia, sehat selalu untuk seluruh masyarakat Indonesia.
Terima kasih, Bapak.